Mau ke sini.
Biasanya kalau ketemu dia nggak mau di kafe.
Tapi begitu tadi dia telpon.
Terus aku bilang lagi sama kamu di sini.
Aku ke sana ya.
Ah, lagi pengen aja kali.
Dia suka nanyain kamu tahu.
Dia suka sama kamu deh.
Yang penting pinter, baik.
Itu sih saya.
Selain pinter sama baik.
Harus soleh juga.
Itu juga tipis.
Itu tukang bakso cuanki apa bukan?
Iya, kakak jadi lapar.
Kakak inget, kita nggak punya uang.
Tapi kakak pengen jajan.
Junaidi mau ke sini.
Biasanya kalau ketemu dia nggak mau di kafe.
Tapi begitu tadi dia telpon.
Terus aku bilang lagi sama kamu di sini.
Aku ke sana ya.
Ah, lagi pengen aja kali.
Dia suka nanyain kamu tahu.
Kayaknya dia suka sama kamu deh.
Perempuan itu bukan pacar Daniel.
Temennya pacar temennya.
Temennya apa pacar temennya?
Perempuan itu temennya.
Pacarnya perempuan itu temennya juga.
Maksud kamu perempuan itu sama pacarnya sama-sama temen dia?
Maksudnya gitu.
Terus waktu kamu lihat Daniel sama perempuan itu lagi apa?
Perempuan itu katanya lagi ada masalah sama pacarnya.
Terus dia curhat sama Daniel karena Daniel juga kenal sama pacarnya itu.
Tapi masa iya sih Junaidi belum punya istri?
Itu namanya nggak percaya.
Soalnya dia udah kayak bapak-bapak.
Aku kan temennya.
Udah kenal lama.
Dia udah punya istri.
Apa belum?
Dia sebenarnya masih muda tapi kayak bapak-bapak.
Atau sebenarnya emang udah tua?
Tapi kayak bapak-bapak.
Berarti mukanya boros.
Buat mastiin kalau perempuan itu cuma temennya.
Coba kamu minta ketemu sama perempuan itu.
Boleh juga tuh ide kamu.
Nanti udah gak sabar tuh mau ketemu kamu.
Ih, Dewi apaan sih?
Eh, salah. Maksud aku, Junaidi yang mau ketemu kamu.
Ah, Dewi, bikin malu.
Benar kamu mau ketemu sama aku?
Nanti aku ajak dia.
Tapi jangan bilang aku yang mau ketemu.
Pura-pura kebetulan aja.
Ngobrolnya udah sampai mana?
Udah ketemu Ubed?
Ubed gak jadi bisnis sama Saeb.
Terus dia juga balik lagi ke profesi dia yang lama.
Sebetulnya Saeb bisnis apa?
Sampai kamu cemas banget.
Kalau Rosa ikut sama Saeb.
Jual beli gitu.
Jual beli apa?
Misalnya dia beli motor butut.
Kalau udah bagus.
Terus dijual lagi.
Di sini sepertinya cocok buat nodong.
Bakal ada yang mau kita todong nggak?
Kalau nggak ada yang lewat buat kita todong.
Tapi saya juga udah lapar.
Kalau tukang todong jongkok.
Kurang wibawa.
Nanti diangkut kita duduk bersebelahan.
Terus kalau ada yang naik,
Kita kasih ruang supaya duduk di antara kita.
Kang Saeb.

masa sama tetangga gak kenal
Kiri.
Mana? Nggak ada yang lewat.
Kita pulang aja yuk ah.
Nanti Rosa saya datengin ke rumahnya aja.
Yang tadi siapa?
Kok tadi Bos seperti yang nggak kenal?
Biar nggak diajak ngobrol.
Kan wajar, namanya juga sama tetangga.
Tapi kita mau nyopet, bukan mau ngobrol.
Kita nggak salah mau nodong di sini.
Mana nggak ada yang lewat.
Tuh, ada yang lewat.
Dia tukang todong, saya temennya.
Suami saya tentara, berani beraninya nodong saya.
Suami ibu tentara?
Nggak percaya? Perlu saya telepon sekarang?
Silahkan jalan terus.
Dia istri tentara.
Nggak tahu juga.
Kalau benar suaminya tentara gimana?
Tentara mah lawan ratusan musuh juga berani.
Apalagi kita cuma berdua.
Ya udah, kita tunggu yang lain aja.
Mudah mudahan nanti yang lewat bukan istri tentara lagi.
Untung saya ada di rumah.
Gak ada pulsa.
Yang saya mau tanyain ke kamu udah saya tanyain semua.
Kalau gitu terima kasih.
Kalau ada di rumah.
Saya takut anak-anak kamu dengar.
Tadi sebetulnya saya nggak ada niat ke sini.
Cuma karena tadi ketemu suami kamu.
Waktu saya tegur.
Dia pura-pura gak kenal.
Mentang-mentang lagi sama perempuan cantik.
Perempuan itu siapa?
Dia pura-pura gak kenal.
Saya jadi kesel.
Masih muda lagi.
Istri barunya bukan?
Minta uang buat anak anak.
Gak pernah ada perempuan.
Mungkin baru calon.
Dimintain uang buat anak anak.
Selalu bilang gak punya.
Tapi diem diem mau nikah lagi.